Di masa kritis itu, saya berpikir kalau saya mundur,
Maka akan habislah cerita tentang konservasi di Gunung Lemongan.
Itu yang kemudian saya berdoa kepada Allah.
Kalaupun harus sendirian saya menanam.
Kalaupun harus sebulan hanya mampu menanam sebatang pohon saja.
Tolong beri saya kekuatan.
Makanya terus saya lakukan itu.
Dan di luar dugaan, Allah mengirimkan orang-orang di luar lingkaran itu.
Dan mayoritas dari golongan yang selama ini tidak pernah kita pikirkan.
Manusia membutuhkan hutan.
Di dalam hutan terdapat banyak komponen dasar kehidupan.
Tidak hanya untuk manusia, hutan memberikannya juga untuk makhluk lain.
Banyak manfaat hutan bagi manusia.
Salah satunya adalah sebagai sumber mata air.
Seperti kita tahu, manusia tidak bisa hidup tanpa air.
Di hutan, mata air dihasilkan oleh pepohonan yang menyimpan air hujan.
Dari hutan pula, kebutuhan rantai makanan makhluk hidup tercukupi.
Pentingnya hutan bagi kehidupan seharusnya membawa kabar gembira bagi manusia.
Tapi kenyataannya, pada beberapa kasus, hutan menjadi area eksploitasi berlatar belakang alasan ekonomi.
Hutan menjadi gundul dan menimbulkan bahaya.
Seperti yang terjadi di hutan sekitar lereng Gunung Lemongan, Jawa Timur.
Sejak bergantinya rezim politik pada 1998, hutan ini dikuasai dan ditebangi secara liar.
Hutan untuk rakyat, begitu bunyi pernyataan Presiden keempat yang biasa disapa Gus Dur itu.
Namun sayangnya, sebagian masyarakat yang berpikiran sempit.

Secara serampangan. Hutan Gunung Lemongan salah satu yang menjadi sasaran.
Ribuan hektar hutan mulai terbuka dan menyisakan keringnya ranu di sekitarnya.
Ranu adalah sebutan warga sekitar bagi cekungan yang menyerupai danau.
Akibat penebangan liar, beberapa ranu kering.
Kawasan sekitar pun dilanda krisis air.
Saat ini, beberapa orang yang peduli penyelamatan hutan Gunung Lemongan melakukan penghijauan.
Merekalah pemuda yang peduli pada manfaat hutan.
Lahan seluas 2000 hektare siap mereka tanami supaya hijau kembali.
Sekitar 10 menit berjalan kita menuju ke arah Gunung Lemongan.
Saya bisa menyaksikan sendiri bahwa ini sudah sangat-sangat terbuka nih ya.
Bisa diceritakan sedikit tentang Gunung Lembang?
Momongan itu apa sih?
Gunung Lemongan ini adalah salah satu dataran tinggi dari Pegunungan Hyang.
Jadi antara dataran Lemongan dengan dataran Argopuro itu satu komplek pegunungan.
Makanya ditengarai nama Lumajang itu dulu berasal dari kata lembah hyang.
Terus zaman Arya Wiraraja 1225 itu menjadi Lamajang dan kemudian menjadi Lumajang.
Aa Abdullah Al-Qudus adalah koordinator pemuda desa ini.
Pada 2008, ia mendirikan organisasi swadaya bernama Laskar Hijau.
Berangkat dari keprihatinan terhadap gundulnya hutan di halaman belakang rumahnya.
Aa Abdullah berinisiatif mengajak masyarakat yang peduli pada fungsi hutan untuk menanaminya kembali.
Nah, kami tuh pengen tahu sebenarnya dulu itu selebat apa sih hutan di sini tuh, Mas?
Dulu sebelum 2002 itu hampir semua kawasan ini tertutup pohon.
Memang ada sebagian yang memang kawasan ilalang itu biasanya itu daerah batuan-batuan yang muda itu.
Tapi sebagian besar bisa dilihat mungkin contohnya di sisi itu.
Hampir seperti itu semuanya.
Dan di bawah sini ini banyak pohon-pohon yang gede banget.
Itu cerita masyarakat setempat tahun 80-an itu masih banyak.
Sekali pohon yang dipeluk sampai 5 orang nggak cukup gitu gitu.
Nah, sekarang 2000 hektar itu kondisinya hampir semuanya kayak gini.
Dari 2.000 hektare lahan di wilayah Kabupaten Lumajang, baru sebagian yang tergarap.
Itu pun ada kalanya terbakar saat musim kemarau.
Struktur tanah di kawasan gunung berapi ini tak mudah menyerap air.
Selain api, kekeringan akibat minimnya serapan air.
Mengancam tanaman-tanaman yang sudah mengisi sekitar 400 hektare lahan.
Momen apa yang menggerakkan Mas AA ini untuk melakukan penghijauan?
Apakah karena memang ini air sudah menipis?
Apa kemudian memang mudah terbakar?
Atau memang ada niatan lain dari Mas Aa?
Ya, karena kami memang lahir, hidup, dan tinggal di bawah Gunung Lemongan.
Tentu kami mendapatkan air minum itu dari ranu-ranu yang saya ceritakan tadi.
Tentu kita banyak masyarakat yang mengairi sawahnya dari ranu tersebut.
Penggundulan hutan yang terjadi di sini pada 98 2002 itu.
Mengakibatkan penurunan debit air di semua ranu.
Bahkan tahun 2007 ada satu ranu di sini yang mati total sampai hari ini.
Hutan Gunung Lemongan dikelilingi banyak ranu.
Berbeda dengan danau, ranu merupakan penampung aliran sumber mata air.
Sedangkan danau, sumber mata airnya bisa berasal dari dasar danau itu sendiri.
Belum lagi struktur tanah vulkanis di kawasan ini yang tak mampu menyerap air.
Air menjadi barang mewah.
Matinya beberapa ranu tentu mengganggu ekosistem.
Air yang berfungsi sebagai irigasi di lahan produktif warga menipis.
Laskar Hijau dibentuk oleh Aa Abdullah untuk menghijaukan hutan.
Sehingga ranu-ranu yang ada di kawasan Gunung Lemongan bisa kembali terisi.
Wilayah gunung dengan tinggi 1.600 meter di atas permukaan laut ini adalah wilayah yang tergolong rawan krisis air.
Untuk itulah, Aa Abdullah gencar mengajak masyarakat membantu menanami kembali lahan yang gersang sejak 2005 lalu.
Dari sekian ribu hektar yang katakanlah tanda kutip AA garap ini, kesulitan apa yang Mas AA hadapi?
Ya, tantangan utama kami saat ini adalah rendahnya kesadaran masyarakat untuk ikut melestarikan.
Di kawasan ini masyarakat banyak yang tergantung untuk berbudidaya kayu sengon.
Karena banyaknya pabrik kayu sengon juga di sini.
Pabrik untuk bikin plywood.
Banyak sekarang yang mulai merambah ke kawasan lindung.
Dan parahnya, pembukaan lahan itu biasanya dilakukan pada bulan kemarau dengan cara membakar.
Sambil menanam, mereka sudah harus memikirkan bagaimana tanaman-tanaman itu bisa bertahan.
Untuk itulah, Aa Abdullah menjadikan musim hujan sebagai waktu yang ideal untuk menanam.
Limpahan air yang turun saat hujan akan mudah mengairi kantong-kantong polybag tanaman.
Sehingga saat musim kemarau tiba, tanaman itu diharapkan akan mempunyai akar yang kokoh dan dapat bertahan hidup.

Geografis terletak di dua kabupaten, Probolinggo dan Lumajang.
Berdiri di antara pegunungan Tengger di sisi barat dan Gunung Argopuro di sebelah timur.
Lemongan termasuk ke dalam kompleks Gunung Api Iyang.
Di kawasan ini banyak terdapat gunung api kecil yang pernah meletus pada masa prasejarah.
Tidak diketahui kapan letusan terjadi hingga menciptakan ceruk seperti ini.
Ceruk ini disebut mar. Beberapa di antaranya digenangi air, beberapa yang lain kering.
Jika dilihat dari ketinggian, kawasan ini memiliki banyak sekali maar.
Menjadikan kawasan ini potensial sebagai sebuah geopark.
Sebagian mar yang kini digenangi air dimanfaatkan warga sebagai tandon raksasa.
Ranu menjadi sumber pengairan kebun dan peternakan ikan.
Salah satu ranu kini berkembang menjadi tempat wisata.
Saat ini kita sedang berada di Ranu Klakah ya Mas ya.
Ranu Klakah ini merupakan bagian dari 24 mar yang ada di sekitar kawasan Gunung Lemongan.
Kemudian 13 di antaranya sudah terisi air dan 7 ada di Kabupaten Lumajang. Ya.
Keterkaitannya dengan keberadaan Gunung Lemongan dan proses penghijauan yang Mas AA lakukan itu.
Air-air ini seperti apa, Mas?
Iya, yang pertama bedanya ranu dengan danau itu, kalau danau itu dia memang mata airnya dari bawah.
Tapi kalau ranu seperti yang kita berada sekarang ini, dia mata airnya resapan dari ekosistem yang ada di atasnya.
Dalam hal ini adalah Gunung Lemongan.
Dulu di sini sebelum 98 2002, sebelum ada illegal logging di Gunung Lemongan, ada kurang lebih 32 mata air.
Di pinggiran Ranu Klakah ini.
Ranu Klakah adalah salah satu ranu yang berisi air.
Kemungkinan ada tidak Ranu yang sekarang kering, katakanlah begitu, itu bisa kembali terisi air sebagai sumber apa namanya ya, sumber.

Ya.
Ada di Desa Salak, Kecamatan Randuagung itu tahun 2007.
Ada satu ranu namanya Ranu Kembar, itu mati total.
Dan akhir-akhir ini mulai terisi air lagi.
Artinya terbukti bahwa keterkaitan antara Gunung Lemongan dengan Ranu itu sangat erat.
Saat ini, Aa Abdullah dibantu sekitar 20-an relawan menanam dan menjaga hutan Gunung Lemongan.
Relawan Laskar Hijau kebanyakan adalah pemuda.
Yang berasal dari desa sekitar.
Mereka semakin sadar pentingnya fungsi hutan di dekat mereka tinggal.
Namun, kerja Laskar Hijau banyak mengalami hambatan.
Salah satunya datangnya musim kemarau.
Kebakaran yang mudah terjadi seakan membuat apa yang sudah mereka lakukan bertahun-tahun sia-sia.
Namun dibalik itu, musuh terbesar justru datang dari lingkungan terdekat.
Beberapa kasus pembakaran dan penebangan masih terjadi.
Warga di sini sering mendapatkan informasi keliru soal bagaimana memanfaatkan hutan.
Mereka menganggap membakar dan membuka lahan bisa memperkuat posisi mereka sebagai penggarap sah.
Namun, secara hukum, ribuan hektar lahan di lereng setinggi
500-an meter di atas permukaan laut ini resmi berada di bawah naungan Perhutani.
Di sinilah kerja keras Laskar Hijau diuji.
Kasus hukum sering terjadi, kebanyakan seputar pembakaran dan penebangan.
Namun belakangan pos mereka juga dirusak.
Pada Maret 2018, sekelompok orang merusak pos dan menebang beberapa pohon.
Rentetan kejadian itu membuat Laskar Hijau perlu memperkuat posisi organisasinya.
Laskar Hijau kini memiliki divisi khusus untuk mengawal aparat penegak hukum menuntaskan laporan-laporan mereka.
Dari proses hukumnya sendiri, keinginan Laskar Hijau jelas.
Tindak pelaku kejahatan pengrusak hutan lindung yang ada di Gunung Lemongan.
Karena selama ini.
Yang ada ya mereka.
Nggak tahu kemudian setelah ditangkap dilepaskan lagi gitu tanpa ada proses hukum yang berarti.
Makanya dari 17 laporan itu kan mandek semua.
Itu padahal 17 laporan itu dari 2016 kalau dari catatan Perhutani.
Itu pun mandek sampai hari ini, tidak ada proses lebih lanjut.
Di luar masalah hukum, hutan Lemongan masih memerlukan uluran tangan relawan.
Bibit bambu dan buah buahan masih dibutuhkan.
Laskar Hijau sengaja memilih bibit kedua jenis tanaman ini karena dapat menyerap air dan menghasilkan buah siap makan.
Proses mencari bibit pun tak sulit.
Untuk menyemai pohon buah-buahan, biji-bijian mereka dapatkan dari banyak lokasi, misalnya di tempat pembuangan sampah.
Seperti di pinggir kali ruas jalan raya antara Lumajang Probolinggo.

Buah-buahan seperti sirsak, duren, dan alpukat mudah mereka dapatkan.
Biji mereka pisahkan dari daging yang membusuk, lalu dibawa ke posko untuk disemai.
Selain di pinggir jalan ini, para relawan sering mencari biji-bijian di pasar tradisional.
Yang dulu saya itu bisa merampok, ngajak orang untuk mencuri, bisa bermain.
Sembarang yang tidak-tidak, mabuk, judi juga.
Dengan saya itu datang ke gunung ini di Basecamp Lasarhijau, saya terlibat intens konservasi.
Ternyata itu bukan cuma mengkonservasi lingkungan yang ada di sekitar Gunung Lemongan.
Tapi juga mengkonservasi jiwa saya, hati saya.
Tidak mudah bagi Aa Abdullah Al-Kudus mempertahankan loyalitas relawan.
Pada 2008, saat Laskar Hijau berdiri, antusiasme simpatisan datang dari berbagai kalangan.
Namun, seiring berjalannya waktu, niat baik tinggallah cerita.
Para perintis satu persatu meninggalkan Aa Abdullah.
Namun ia tak putus asa. Ia melanjutkan cita-citanya menghijaukan hutan Gunung Lemongan secara perlahan.
Di masa kritis itu, saya berpikir kalau saya mundur,
Maka akan habislah cerita tentang konservasi di Gunung Lemongan.
Itu yang kemudian saya berdoa kepada Allah.
Kalaupun harus sendirian saya menanam.
Kalaupun harus sebulan hanya mampu menanam sebatang pohon saja.
Tolong beri saya kekuatan.
Patah tumbuh, hilang berganti.
Di saat Aa Abdullah harus berjuang sendiri, tak disangka datang orang-orang baru.
Mereka adalah beberapa pemuda desa yang bersimpati meski awalnya curiga.
Dengan tindak tanduk Aa Abdullah dengan laskar hijaunya.
Seperti pemuda ini, sikap curiga terhadap Laskar Hijau di kemudian hari justru berbalik.
Dan ia menjadi figur yang mampu menegakkan kembali misi penghijauan.
Sebelum bergabung dengan Laskar Hijau dulu aktivitas Mas Hilal apa aja, Mas?
Saya aktivitas biasa aja karena saya itu kepala dusun.
Di salah satu dusun di desa ini.
Dan kebanyakan sih karena ini desa terpencil.
Karena mereka itu ekonominya sangat sangat sulit.
Jadi saya terus terang aja kepada saya itu menjadi pengarah mereka.
Sebetulnya untuk merusak hutan juga, untuk mengeksploitasi hutan juga.
Pembalakan liar, illegal logging.
Itu kebanyakan ya.
Saya juga yang ada di belakang.
Ilal Hakim awalnya seorang preman kampung yang kemudian memilih bergabung.
Dengan Aa Abdullah Al-Kudus menghijaukan Gunung Lemongan.
Masih terngiang di telinganya kata-kata yang dilontarkan Aa Abdullah.
Saat ia mendatangi Laskar Hijau dan bertanya soal aktivitas mereka.
Manusia yang baik adalah manusia yang bermanfaat bagi yang lain.
Nah, ada perubahan aktivitas dari masa lalu Mas Hilal kemudian menuju ke aktivis penghijauan.
Secara ekonomi ada perubahan?
Perubahan ekonomi, terutama terhadap tanggung jawab saya kepada keluarga.
Itu sangat sangat sangat nyata sekali.
Karena banyak sih saya itu sampai dengan apa yang saya lakukan sekarang.
Saya itu sampai tidak percaya dengan apa yang saya lakukan sampai sejauh ini.

Saya itu bisa merampok, ngajak orang untuk mencuri, bisa bermain apa sembarang yang tidak-tidak.
Mabuk judi juga.
Dengan saya itu datang ke gunung ini di base camp Lasarijo, saya.
Saya terlibat intens konservasi.
Ternyata itu bukan cuma mengkonservasi lingkungan yang ada di sekitar Gunung Lemongan bagi saya.
Tapi juga mengkonservasi jiwa saya, hati saya.
Aa Abdullah dan relawan Laskar Hijau terus bekerja.
Beberapa program yang sedang diupayakan untuk diwujudkan menanti di depan.
Salah satunya memetakan lahan sesuai koordinat titik menggunakan teknologi satelit.
Mereka berharap dengan membuat peta wilayah, proses penghijauan dan perawatan akan mudah mereka lakukan.
Lahan seluas 2.000.
Hektare terus mereka upayakan hijau dalam beberapa tahun ke depan.
Namun, ini tentu membutuhkan biaya.
Sifat swadaya tentu memberatkan kegiatan operasional mereka.
Sumber air yang berasal dari mesin pompa untuk membantu proses pembibitan mutlak dibutuhkan.
Saat ini sumber air di posko hanya air hujan yang ditampung.
Sampai hari ini Laskar Hijau tidak punya funding.
Tidak dibantu oleh siapa pun.
Hanya ketika ada kegiatan insidentil, misalkan ketika ada acara besar, peringatan Hari Bumi atau apa itu.
Ada beberapa pihak yang kadang-kadang membantu.
Tapi untuk operasional keseharian, semua teman-teman relawan membiayai dirinya sendiri.
Kita butuh ada sumur bor di atas karena kita untuk selama ini kita pembibitan di rumah masing-masing.
Jauh dari.
Lokasi tanam.
Pria kelahiran 1974 ini layak menerima apresiasi.
Beberapa penghargaan ia terima atas kerja kerasnya.
Meskipun perjuangan belum selesai.
Piagam dan piala ini bisa mewakili kerja kerasnya menyelamatkan hutan dan meneruskan penghijauan.
Pada Agustus 2017, pria yang tak sempat menyelesaikan pendidikan menengah atas ini.
Menjadi satu di antara 72 orang.
Berprestasi. Oleh Unit Kerja Presiden Bidang Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKPPIP.
Gus Aa diundang ke Jakarta.
Sisi Gunung Lemongan di Kabupaten Lumajang menyimpan potensi ekonomi bagi warganya.
Kekayaan geologi bisa menjadikannya obyek wisata pilihan.
Inilah sasaran yang harus dicapai pemerintah kabupaten agar bisa meningkatkan taraf hidup masyarakat sekitar.
Ini kami perlu kajian, tetapi langkah yang sudah kami lakukan adalah ketika badan otorita akan mengelola.
Bromo Tengger Semeru.
Begitu kita ngomong masalah Lumajang, apa yang akan diberikan?
Salah satunya adalah wisata geopark yang ada di Gunung Lemongan itu.
Bahkan yang kita serahkan melebihi.
Kabupaten lain ribuan hektar kita serahkan, ada 4.000 hektar kalau tidak salah, itu di antaranya yang terbanyak adalah geopark.
Karena memang sangat memungkinkan.
Pilihan Aa Abdullah Al Kudus menjaga hutan Gunung Lemongan adalah jalan hidup.
Seperti merawat pekarangan belakang rumah, ia terus menjaga hutan-hutan di kampung kelahirannya ini.
Manusia membutuhkan oksigen dan air untuk hidup.
Sementara hutan membutuhkan manusia untuk memeliharanya.
Harapan kami Gunung Lemongan hijau, anak cucu kami tidak kehilangan air, tidak kesulitan untuk bernafas, itu saja.
Dan menanam itu bagi kami sekarang sudah menjadi ibadah.
Saya Muslim, di dalam agama saya diajarkan oleh Nabi bahwa kalau kamu menanam pohon,
Dan buahnya dimakan oleh burung, oleh hewan, oleh diambil manusia, maka itu akan dihitung sebagai amal jariah.
Dan Nabi Muhammad juga pernah suatu saat bersabda,
Kalaupun kamu tahu bahwa besok akan terjadi kiamat.
Sementara di tanganmu masih tergenggam bibit pohon, tanam.